Sekarang kita ke dalam negeri, sejumlah mantan pemain timnas Indonesia ambil bagian dalam kursus pelatih lisensi SIA AFC.
Yang berlangsung di Stadion Aji Bud, Tenggarong, Kalimantan Timur.
Sebagian dari mereka saat ini telah aktif menjadi asisten pelatih tim Liga 1 Indonesia.
PSSI menggelar kursus pelatih lisensi CAFC di Stadion Aji Imbut, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Sejumlah mantan pemain nasional dan asisten pelatih di Liga 1 terlihat di pinggir lapangan mengelilingi instruktur pelatih Emerald Abus.
Mereka membahas strategi permainan sepak bola modern yang diperagakan 22 pesepak bola usia dini Mitra Kukar FC.
Mantan bek Timnas Isnan Ali, Pilar Borneo FC Leonard Tupamahu, serta asisten pelatih Mitra Kukar Sukardi Kardok terlihat mengikuti kursus lisensi CAFC ini.
Materi filosofi Indonesia.
Yang diperkenalkan saat ini merupakan salah satu upaya pembaharuan yang digunakan untuk meningkatkan kemampuan para pelatih nasional Indonesia yang ada saat ini.
Kursus yang digelar meliputi teknik pelatihan, peraturan permainan, serta penanganan cedera pemain.
Banyak yang pengalaman, banyak yang kita belum tahu, jadinya kita tahu, dan ini memang modal kita untuk seorang pelatih ya.
Banyak aturan, mungkin tidak semua pemain yang tahu.
Akhirnya kita tahu dan ini adalah PR kita sebagai pelatih untuk memberikan metode-metode, materi-materi, apalagi sekarang kan kurikulum kita filosofi sepak bola Indonesia banyak sekali sekarang.
Ini untuk jadi bahan kita untuk pemain-pemain kita nanti. Oke.
PSSI menargetkan kursus kepelatihan kali ini juga untuk meningkatkan kualitas pelatih di Indonesia, baik di liga maupun di level timnas.